Belasan pengungsi Rohingya sudah bertahun-tahun tinggal di pengungsian orang asing di Jemundo Taman, Sidoarjo, Jawa Timur.
Mengetahui situasi di Myanmar kini memanas, para pengungsi ini hanya bisa prihatin.
Mereka berharap Presiden Joko Widodo bisa membantu menyelesaikan masalah Rohingya.
Di antara 104 warga asing yang ditampung di pengungsian Jemundo Taman Sidoarjo, 13 adalah pengungsi Rohingya.
Salah satunya Muhammad Suaib yang sudah 5 tahun tinggal di pengungsian ini.
Jika sebelumnya ia masih bisa berkomunikasi dengan keluarganya melalui telepon.
2 hari terakhir, komunikasi terputus.
Kini, ia dan rekan-rekannya hanya bisa mengikuti perkembangan situasi di Myanmar melalui berita televisi.
Selasa 5 September, para pengungsi Rohingya dikunjungi Kapolresta Sidoarjo, Komisaris Besar Himawan Bayu Aji.
Di hadapan Kapolresta Sidoarjo, Muhammad Sueb yang lancar berbahasa Indonesia ini.
Menyatakan masih memiliki keinginan untuk kembali ke negaranya.
Ia berharap Presiden Joko Widodo bisa membantu menyelesaikan masalah kemanusiaan yang terjadi di negaranya.
Belum bisa komunikasi sudah 2 hari.
Karena itu kemarin katanya udah bakar kampung kami, udah dibakar.
Ya, sekarang ibu-ibu saya, saudara-saudara saya, di mana nggak tahu, tidak tahu.
Ya cuman kita kirim ke doa aja.
Dia bisa selesaikan masalah orang Rohingya ini.
Sementara, Kapolresta Sidoarjo meminta pengungsi Rohingya bertahan sementara di pengungsian orang asing di Mundotaman, Sidoarjo.
Sambil menunggu tindak lanjut dari Komisi Tinggi PBB untuk Pengungsi atau UNHCR.
Mengingat kejadian yang di Rohingya, kita memberikan arahan berharap bahwa pengungsi yang di sini.
Khusus dari Rohingya untuk tidak berseteru ataupun berbeda pendapat.
Ataupun mengacu kepada kejadian di Rohingya.
Sehingga diharapkan pengungsi-pengungsi di sini dapat dengan damai bersosialisasi.
Saling menghargai dan saling menghormati pemeluk agama yang berbeda-beda.
Riko Hardiansah, Sidoarjo.